Dua dari 16 gerbong LRT yang diimpor dari perusahaan Korea Selatan Hyundai Rotem Company ini berlayar dari Korea Selatan sejak 24 Maret 2018.
Kereta ini akan melaju dengan kecepatan 60 hingga 80 km per jam di lintasan sepanjang 5,8 km.
Lewati 6 stasiun dari Stasiun Kelapa Gading hingga Stasiun Velodrome Rawamangun.
Armada transportasi ini diharapkan menjadi salah satu penunjang mobilisasi warga saat pagelaran Asian Games mendatang.
Kami harapkan bisa mengubah peta transportasi di Jakarta dan masyarakat bisa mulai menggunakan kendaraan umum.
Bisa mengurangi kemacetan dan bisa menggerakkan ekonomi dan menciptakan lapangan kerja.
Rekayasa lalu lintas pun telah dipersiapkan untuk memindahkan gerbong-gerbong ini dari Pelabuhan Tanjung Priok.
Ke depo sekaligus stasiun Kelapa Gading.
Rolling stock atau kereta LRT tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kereta ini seharusnya tiba tanggal 10 April lalu, namun karena kendala cuaca buruk baru tiba Jumat sore tadi tanggal 13 April.
Gerbong-gerbong kereta ini diimpor langsung dari Korea Selatan.
Kereta-kereta ini diperkirakan memiliki kapasitas untuk menampung para calon penumpangnya, yaitu lebih dari 130 orang setiap gerbongnya.
Gerbong-gerbong ini akan dioperasikan pada pagelaran Asian Games 2018 mendatang untuk menghubungkan kawasan Kelapa Gading hingga Velodrome Rawamangun.
Setelah dari Tanjung Priok ini, gerbong-gerbong akan dibawa langsung ke depo di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.